Bilang orang Indonesia tidak suka membaca.
Saya sih sering dengar orang bilang kayak gitu ya, lebih suka menonton TV dibanding membaca.
Tapi faktanya begitu nggak, Put?
Berbeda, jadi ada bazar buku Big Bad Wolf Book Sale di Tangerang, Banten.
Sejak hari pertama sampai sekarang selalu penuh dengan pengunjung.
Wah hebat, nggak cuma belanjaan tapi bukan belanjaan night sale atau great sale ya.
Tapi ini buku juga dipenuhi oleh para pengunjung.
Bazar ini 24 jam lamanya sampai tanggal 8 Mei 2016.
Dan yang datang juga dini hari atau pagi-pagi buta itu banyak sekali, Put.
Jam sudah menunjukkan pukul 3 pagi.
Namun sejumlah penggemar buku masih berkeliaran memburu diskon di Indonesia Convention Exhibition Bumi Serpong Damai Tangerang.
Untuk menghindari keramaian pengunjung pada siang hari,
Sejumlah pembeli rela datang pada dini hari.
Tadi laporan dari teman-teman sore sama siang tuh rame banget.
Jadinya ya udah subuh aja sekalian.
Jam 12 tuh masih rame, parkiran masih rame, terus kasir antrian tuh rame banget.
Jadi kita sengaja udah sampai pagi, ini lama-lama kosong akhirnya.
Untuk mencari buku incaran, panitia menyusun buku yang mereka jual ke dalam beberapa genre.
Sayang penyusunan tidak dilakukan menurut abjad sehingga perlu bersabar untuk mendapatkan buku yang dicari.
Selain itu, harga buku yang dijual dengan harga miring juga patut diwaspadai.
Sebab bisa saja anggaran yang disiapkan terlampaui akibat terlalu asik memilih buku dengan harga murah.
Ya ada dibuat anggarannya lah untuk acara ini.
Tapi udah sesuai berarti anggaran atau melebihi anggaran yang
Lebih sedikit udahlah biarin, nggak apa-apa. Kapan lagi yang kayak gini.
Pada pergelaran kali ini, panitia menargetkan penjualan.
900 ribu buku.
Jika sukses, mereka akan kembali hadir tahun depan dengan skala yang lebih besar.
Arya Dita Utama, Tangerang.